Dia telah memperkosa saya.
Aku kan suamimu.
Punya surat-surat yang sah.
Kenapa istri Anda menuduh begitu?
Hanya memberi uang belanja.
Rupiah setiap hari.
Saya kan cuma mengajarinya.
Anggap aja di rumah sendiri ya. Yuk.
Masih ada nih.
Dihabisin. Enak.
Di rumah mungkin.
Nggak ada kan ini.
Seminggu kagak mandi.
Kayak bulldozer.
Disapu bersih.
Tapi Mawar udah capek, Ma.
Terus.
Aduh, itu sayurnya masih ada, sayang ya.
Broto, boleh nggak nih dibawa pulang ke rumah?
Boleh aja, Bu.
Isinya sih boleh, Bu.
Tapi tempatnya jangan.
Ambil saja di rumah.
Kalau pecah, saya ganti jadi satu losin.
Kamu bagaimana sih?
Ini kan di kantor orang.
Itulah akibatnya kalau setiap hari makan kangkung.
Iya, tapi kamu yang beli.
Habis mau beli apa?
Mana cukup uang 500 perak.
Itu bukan irit namanya.
Kalau kau mau tidur,
Tuh di sana.
iya saya masih sedang membeli
sekarang aku sudah pulang
baru saja kita membeli
kita mungkin belum bisa j pk di abencana

Rupanya ruang kerja saya sudah berubah jadi kamar hotel.
Maaf, Bu, istri saya tertidur.
Sudah lama menunggu?
Sudah, Bu. Itulah sebabnya istri saya sampai tertidur di sini.
Jadi Anda suaminya?
Betul, Bu. Menurut istri saya, Ibu manggil saya.
Iya, saya ingin penjelasan tentang perkosaan yang istri Anda laporkan kemarin.
Siapa yang diperkosa, Bu?
Istri saya diperkosa.
Tolong katakan, siapa yang melakukannya?
Ibu jangan bergurau. Mana mungkin suami memperkosa istrinya, Bu?
Saya sendiri lebih bingung.
Saya masih suaminya kok.
Sumpah tujuh turunan saya berani.
Supaya semua jadi jelas, sekarang bangunkan istri Anda.
Hah? Ibu yang punya kantor datang.
Aduh, saya tadi bermimpi indah.
Mimpinya nanti saja diteruskan. Sekarang Ibu ceritakan apa yang Ibu laporkan.
Dia telah memperkosa saya.
Aku kan suamimu, suami tulen.
Punya surat-surat yang sah, tidak aspal.
Anda tahu kenapa istri Anda menuduh begitu?
Tidak tahu, Bu.
Karena Anda hanya memberi uang belanja 500 rupiah setiap hari.
Loh, saya kan cuma mengajarinya ngirit, Bu.
Itu namanya bukan mengirit, tapi menjepit.
Dulu setiap bulan saya selalu memberikan uang gaji padanya.
Lengkap dengan amplopnya.
Dan supaya ibu tahu.
Saya sedia menerima untuk ongkos dan rokok saya cuma 500 perak.
Coba ibu pikir, mana cukup?
Akibatnya saya tidak bisa merokok lagi.
Tapi anehnya, Bu.
Dalam waktu 1 minggu uang gaji yang saya berikan.
Padanya sudah habis.
Uang itu bukan untuk membeli makanan.
Tapi untuk bayar arisan, bayar kreditan.
Dan segala tetek bengek yang tidak bermanfaat.
Akibatnya, Bu, untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari berikutnya,
Terpaksa saya pinjam sana, pinjam sini.
Yang mengakibatkan utang saya menumpuk.
Maka untuk menghindari kejadian itu terulang lagi.
Dan juga membayar.
Semua utang-utang saya. Terpaksa uang gaji saya pegang.
Dan saya jatahkan uang belanja Rp500.
Rupiah satu hari. Apa ini salah, Bu?
Bisa juga benar.
Kalau Anda sudah tidak merokok lagi.
Akan terhindar dari beberapa penyakit.
Tapi masalah uang belanja yang 500.
Rupiah setiap hari itu, istri.
Anda hanya dapat membeli kangkung.
Kalau Anda ingin mengajari istri Anda untuk mengirit,
Bukan begitu caranya.
Buktikan semua utang-utang Anda.
Bagaimana usaha untuk membayar utang-utang itu?
Dan berusaha tidak berhutang lagi.
Bagaimana kalau istri saya tidak mau mengerti, Bu?
Anda bisa menasehati dan menegurnya.
Agar istri Anda tidak boros.
Tuh kan, kamu yang salah.
Ibu juga salah.
Jangan mentang-mentang suami memberi uang gaji semuanya.
Maka ibu bertindak seenaknya.
Ibu harus memperinci semua kebutuhan keluarga.
Kalau itu ibu lakukan.
Maka tidak hanya menolong suami.
Tapi juga menolong diri sendiri.
Tuh kan?

ibu juga salah
Kita berdua yang salah.
Dengan kebenaran sendiri-sendiri.
Tapi cobalah berusaha.
Untuk mencapai musyawarah dan mufakat.
Demi keharmonisan rumah tangga.
Tidak akan boros lagi, Bu Sita.
Terima kasih, Bu Sita.
Masalah ini kita anggap saja selesai.
Jangan saling jepit menjepit.
Apa, Bu?
Kebetulan saya mau tanya itu tuh.
Oh, kami nanti malam makan dengan apa?
Loh, kok Ibu tahu?
Hari ini kalau tidak salah.
Saya suruh Susi masak gulai kambing.
Itu kesukaan saya dan suami saya.
Suka kan gulai kambing kan?
Boleh nanti malam kami ikut mencicipi?
Tapi jangan lupa loh, Bu.
Tolong bilangin sama Susi.
Merebus dagingnya mesti empuk sekali.
Biar hebring, terutama jeroannya tuh.
Kalau rebusnya lama-lama.
Anak-anak saya tidak suka tuh Bu Nelly.
Loh, kok begitu?
Mereka lebih suka.
Kalau Ibu tidak percaya,
Ditunggu nanti malam ya, Bu ya.
Kalau gitu kami permisi dulu.
Ayo kita ada undangan lain.
Memang untuk menghadapi tetangga seperti Bu Nelly tadi,
Sesekali kita harus bersikap seperti tadi.
tunggu aku akan beritahu
tunggu aku akan beritahu
tunggu aku akan beritahu
tunggu aku akan beritahu
tunggu aku akan beritahu
tunggu aku akan beritahu
tunggu aku akan beritahu
tunggu aku akan beritahu
tunggu aku akan beritahu
tunggu aku akan beritahu
tunggu aku akan beritahu
tunggu aku akan beritahu
tunggu aku akan beritahu
tunggu aku akan beritahu
tunggu aku akan beritahu
tunggu aku akan beritahu
tunggu aku akan beritahu
Sampai jumpa.